Donor jantung, dok. Jadi udah separah itu? Iya. Apa nggak sebaiknya kita kasih tahu Bu Laras?

Soal donor jantung. Iya, Aida. Lebih baik kita kasih tahu Bu Laras. Tolong jangan kasih
Tahu siapa-siapa, San. Jangan kasih tahu Bu Laras. Jangan kasih tahu bapakku. Aku mohon sama kamu.
Tapi jantung kamu udah separah ini. Aksan, aku mohon.
Kamu ngerti, keluarga aku udah banyak banget berutang budi sama Bu Laras. Dan kalau Bu Laras dengar
Gak mau, San. Dan ditambah Bapak juga masih
dan kenapa file file di komputer aku bisa ilang semua
Ya kamu dengar sendiri kenapa kata
Balik ke kantor yuk. Kalau aku telat pasti Riza marah-marah sama aku.
Langsung ke kantor. Aida juga nggak ada. Aku harus.
Gerak cepat nih. Siap-siap ya Aida. Hari ini kamu bakal dapat kejutan yang besar.
Aida, Aida, aku masih kepikiran. Kenapa sih kamu nggak ngomong aja sama bapak kamu? Penyakit kamu tuh serius. Ya kalau nggak kamu
Ngomonglah sama Bu Laras, biar kamu dapat perawatan.
San, udahlah. Aku nggak apa-apa kok. Aku punya penyakit ini dari aku masih
Kecil. Dan buktinya sekarang aku baik-baik aja. Aku tuh hanya kambuh kalau aku kecapean.
Dan salahnya aku tadi, aku terlalu maksain diri aku. Kamu jangan sedih gini dong. Kalau terlalu dipikir.
Dipikirin yang ada malah stres. Udah lah, San. Aku

Belum ada di ruangan. Tapi tasnya ada di meja. Berarti
Dia udah datang dong. Ah, udahlah.
Dia di sini, ruangan jadi lebih.
Hilang semua. Lalu ke mana ini? Aduh, gawat nih. Banyak banget data perusahaan yang
Kalau tahu soal ini. Aduh, siapa sih yang udah bikin file-file itu hilang?
Sengaja ngapus file-file itu.
Kamu itu dari mana aja sih? Dan kenapa file-file di komputer aku bisa hilang semua?